Dan untuk melihat langsung situasi lalu lintas di kawasan Cikampek, kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Adi Dwinanda yang saat ini berada di jalur tol Cikampek.
Kita akan sapa Adi di Jalan Tol Cikampek. Halo, selamat pagi Adi.
Saya lihat di belakang Anda masih ada sejumlah kendaraan yang keluar dari area Jabodetabek menuju ke Jawa Tengah maupun Jawa Timur.
Bagaimana prediksi arus lalu lintas pada hari ini, Adi?
Kita merilis ataupun merujuk data yang diberikan Jasa Marga, di mana mereka memprediksi bahwa sebetulnya puncak arus mudik pada periode long weekend Idul Adha 1444 Hijriah ini sebetulnya sudah terjadi kemarin.
Yaitu pada tanggal 28 Juni 2023, karena memang kemarin ini merupakan hari pertama cuti dan libur dari Idul Adha 1444 Hijriah.
Namun Dea, kalau misalkan saya bisa gambarkan pada pagi ini memang kalau dibandingkan satu hari sebelumnya ini kondisinya sudah jauh berbeda.
Di mana kemarin.
Saya melakukan pantauan juga dari pagi hingga sore ke malam begitu, dan saya sempat menemukan adanya kepadatan arus lalu lintas, namun tidak terlalu parah begitu pada sore menjelang ke malam.
Dan hari ini, pada pagi hari ini setelah sholat Id, memang situasi di tempat saya melaporkan yaitu di gerbang tol Cikampek Utama ini masih terpantau sangat lengang sekali, tidak ada antrean dan mayoritas kendaraan memang masih didominasi kendaraan pribadi.
Dan kalau misalkan kita berbicara tentang data begitu, memang dari pihak Jasa Marga.
Kalau misalkan merujuk data kemarin pada puncak arus mudik ini hingga pukul 1 siang kemarin saya sempat melihat 45.000 lebih kendaraan yang melintas di gerbang tol Cikampek Utama ini, tempat saya melaporkan saat ini jumlahnya sangat tinggi sekali jika dibandingkan pada hari Selasa ini yang hanya sebanyak 20.000 lebih saja.
Dan ada pun sejumlah rekayasa lalu lintas yang telah disiapkan oleh Jasa Marga ataupun pihak kepolisian ini. Kalau kita merujuk pada Lebaran Idul Fitri pada bulan April lalu ini memang rekayasanya masih

Dibandingkan dengan siang hari. Dan untuk hari ini sendiri setelah Idul Adha memang prediksi kami cukup lengang dea, karena memang masyarakat ini nampaknya sudah berada di tempat tujuan masing-masing untuk liburan dan merayakan Hari Raya Idul Adha bersama keluarga dan saudara tercinta.
Dan memang prediksi kami masyarakat ini nampaknya sudah menikmati begitu ya tempat-tempat wisata yang ada di tujuan masing-masing.
Dan berbicara tentang kapan nantinya puncak arus balik pada long weekend ini, memang berdasarkan info dari Jasa Marga sendiri memprediksi bahwa nanti puncak arus balik akan terjadi.
dan berbicara tentang kapan nantinya puncak arus balik akan terjadi pada minggu dua juli dua ribu dua puluh tiga di mana hari tersebut merupakan hari terakhir dari cuti bersama
Namun kita akan nantikan Dea, apakah memang hari Minggu besok akan menjadi puncak arus balik di long weekend Idul Adha 1444 Hijriah.
Kembali kepada Anda, Dea dan juga Maggie.
Baik Adi, sewaktu Anda melaporkan kami bisa melihat ada beberapa truk yang melewati tol Cikampek.
Berdasarkan pantauan Anda, apakah masih banyak kendaraan besar seperti truk yang masih melintas pada libur Hari Raya Idul Adha?
Iya, betul sekali Maggie, kalau kita berbicara tentang kendaraan besar sebetulnya memang dari pihak kepolisian ataupun Kementerian Perhubungan ini.
Sudah melakukan pembatasan kepada truk angkutan besar ini untuk melintas di ruas jalan tol Jakarta Cikampek selama periode long weekend ini hingga nanti pada tanggal 2 Juli 2020.
Namun memang berdasarkan pantauan kami sejak kemarin memang mayoritas kendaraan besar ini berisikan logistik.
Ataupun truk tangki BBM yang memang masih diperbolehkan untuk melintas di kawasan tol Jakarta Cikampek ini.
Dan sisanya ini memang dikeluarkan untuk kemudian melewati.
Jalur arteri di kawasan Karawang, sehingga di jalur arteri kemarin sempat saya juga pantau ini memang sedikit terjadi kemacetan.
Dan untuk saat ini memang mayoritas masih didominasi kendaraan pribadi, itu artinya masih ada beberapa truk yang melewati.
Dan ada sedikit himbauan dari kami, Maggie dan juga Dea, apabila Anda ingin melewati jalur tol Jakarta Cikampek ini.
Dan ingin meneruskan perjalanan ke kawasan tol Trans Jawa, pastikan saldo elektronik Anda masih cukup.
Karena kami dari
Pertama kami memantau situasi gerbang tol Cikampek Utama ini masih sering terjadi begitu kendaraan yang mengalami kurang saldo.
Sehingga menyebabkan antrian yang cukup panjang bagi kendaraan-kendaraan lain dan ini menyebabkan ketidaknyamanan bagi para pengguna jalan lain.
Hal tersebutlah yang kemudian harus menjadi catatan bagi masyarakat yang ingin kemudian menggunakan jalan tol Jakarta Cikampek ini.
Untuk menuju ke kota-kota di Jawa Tengah ataupun Jawa Timur hingga nanti tidak menyebabkan antrian ataupun kepadatan kendaraan.
Di gerbang tol Cikampek Utama.
Maggie dan juga Dea.
Iya, itulah situasi terkini di Jalan Tol Cikampek Utama, terutama di titik Cikampek Utama.
Kita lihat di sana masih ramai lancar, bahkan cenderung lengang.
Dan tadi Adi juga mengungkapkan bahwa harus perhatikan saldo uang elektroniknya ya.
Jangan sampai membuat macet nanti di sana.
Terima kasih Adi Dunanda melaporkan langsung dari Cikampek.